Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Sebagai salah satu bagian dalam syariat Islam.
Wudhu yang sempurna menjadi syarat sahnya sholat.
Sekaligus menjadi sarana untuk menghilangkan hadas kecil.
Tak hanya itu, dengan menjaga wudhu,
Akan ada banyak manfaat yang bisa kita peroleh.
Nah, untuk membahas tema terkait fikih wudhu ini,
Sudah hadir bersama saya di studio.
Assalamualaikum Pak Kiai.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
sehat hari ini pak kiai
Nah pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Bahasan kita hari ini adalah terkait fikih wudhu.
Dan keutamaan wudhu sebenarnya.
Tapi sebelum kita bahas lebih lanjut.
Kita juga ingin tahu.
Sebenarnya kalau kita bicara makna atau definisi wudhu itu apa sih?
Wudhu itu dalam bahasa Arab.
Itu artinya secara bahasa.
Tidak keluar dari yang mana yang artinya.
Dan berseri ya.
Ada orang yang bersih tapi tidak berseri-seri.
Mungkin kulitnya bersih.
Make upnya bagus tapi banyak hutang.
Jadi muram aja ya Pak Kiai.
Kalau wudhu itu menggabungkan tiga unsur ini.
Dan itu yang kemudian nanti.
Menjadi bukti di hari kiamat.
Nanti akan kita terangkan orang yang rajin berwudhu.
Itu bukan saja bagus.
Bukan saja bersih.
Tapi juga berseri-seri.
Itu dari aspek bahasa.
Adapun wudhu dalam syariat Islam itu adalah.
Beribadah kepada Allah.
Bagian tertentu dari anggota tubuh.
Ketiga, orang itu.
Kemudian melakukan apa yang disebut.
Dengan nama Hadas.
Hadas itu seperti orang pipis.
Orang buang air.
Atau kemudian bersentuhan.
Yang bukan mahrumnya.
Ya, atau kemudian.
Melakukan hubungan suami istri.
Maka di situ diminta orang tadi.
Untuk melakukan ibadah.
Semua orang sudah tahu.
Kalau masih harus melihat.
Cara berwudhu di Gapai Kemuliaan.
Itu rasanya tidak pernah.
Berarti dia berwudhu.
Baik dan benar memang semuanya.
Baik, kalau kita bicara.
Hukumnya wudhu sendiri.
Wudhu itu tidak ada hukumnya.
Hukumnya akan berkaitan.
Sebagai apa wudhu ini?
Kalau nempel sama.
Sholat Jumat kayak tadi.
Saya Jumatan di studio ini.
Kemudian saya sebelum Jumatan.
Harus berwudhu kan?
Karena syaratnya sholat harus.
Maka wudhu nempel.
Wudhu nempel sama.
Sholat asar jadi wajib.
Wudhu memegang mushaf.
Karena mushaf ini tidak boleh.
Dipegang kecuali oleh orang.
Yang dalam keadaan suci.
Wudhu itu bisa menjadi sunnah.
Sunnah ketiga air itu.
Banyak, mudah, murah.
Tetapi saya wudhu tadi subuh.
Tajdid, memperbaharui wudhu saya.
Semakin banyak gerakan tangan.
Semakin banyak air.
Kan semakin banyak keutamaan yang saya dapatkan.
Nah, wudhu yang seperti ini.
Hukumnya menjadi sunnah.
Ada wudhu yang menjadi haram loh.
Ketika musim kemarau.
Hanya cukup untuk minum.
Di rumah itu.
Maka saya tidak punya kewajiban.
Kalau saya pakai air itu untuk berwudhu.
Maka ada orang lain yang dehidrasi.
Maka saya berpindah dari wudhu.
Ini namanya memahami.
Kalau tata caranya selain gerakannya.
Mungkin kita sudah paham.
Yang perlu diperhatikan tuh.
Soalnya ada beberapa pandangan yang berbeda.
Ada yang kadang-kadang harus diucapkan niatnya.
Ada yang nggak perlu.
Bagaimana kita tuh harus bersikap sebenarnya?
Kalau bicara soal niat dalam bab toharoh.
Itu memang ada ulama yang mengatakan.
Niat dalam ibadah itu.
Kalau ibadahnya tidak bisa dicerna oleh akal.
Ini namanya dalam bahasa fikih.
Kenapa sholat dua rokaat?
Nggak ada alasannya.
Kenapa 4 rokaat?
Itu perintah agama.
Kalau Anda beriman kepada Allah.
Anda percaya dengan Rasulullah.
Anda kerjakan tanpa mencari logikanya.
Itu namanya ibadah mahdoh.
Tapi ada ibadah yang namanya.
Bisa dicerna kan?
Ya supaya bersih.
Itu namanya ibadah ghairu mahdoh.
Ibadah yang ghairu mahdoh.
Yang bisa dicerna akal.
Itu tidak membutuhkan niat.
Tapi ibadah yang mahdoh.
Ya kan tidak masuk akal kan?
Kok bersuci pakainya debu.
Dibasuhnya juga cuma itu-itu saja.
Maka dia butuh niat.
Tetapi keluar dari itu semua para pemirsa.
Niat itu adalah.
Jadi yang paling penting dalam hati.
Kalau dia mau mengucapkan.
Itu hanya untuk membantu dan menguatkan.
Itu yang penting.
Adalah menggambarkan ibadah.
Kemudian mencerminkan hukumnya.
Misalnya ketika wudhu saya wudhu.
Pas waktu duhur.
Ya berarti dia niat wudhu yang wajib.
Itu yang dikatakan niatnya.
Habis itu tentu.
Membasuh anggota-anggota tertentu.
Karena pertanyaannya tadi adalah.
Kita perhatikan ketika berwudhu.
Adalah ratanya air.
Yang memang harus dibasuh.
Atau harus diusap?
Karena di sinilah nanti.
Yang akan membedakan.
Derajat orang yang berwudhu.
Mau duduk surga kelas ekonomi.
Atau di tengah kelas bisnis.
Itu yang menentukan.
Bukan sebatas gerakannya.
Tapi kata Rasulullah adalah.
Apalagi kalau musim dingin nih.
Di negara yang punya.
Atau kalau di Indonesia mungkin subuh.
Orang yang nanti derajatnya paling tinggi.
Karena melakukan isbaghul wudhu.
Dia menyempurnakan wudhunya.
Alal makari dalam kondisi.
Yang dia tidak suka kena air.
Kalau bulan Ramadan.
Itu biasanya sempurna banget.
Karena niatannya bukan wudhu.
Bahkan orang yang wudhunya ketika di luar puasa.
Tidak pernah kumur-kumur.
Ini lama banget kadang-kadang. Dia malah Kumur-kumur.
Yang justru hukumnya menjadi makruh.
Ketika selesai duhur.
Nah, itu yang kita katakan bahwa.
Kesempurnaan wudhu itu.
Dari penghambaan saya.
Atau saya sekarang sedang di Eropa.
Atau nanti September.
Saya ada di belahan bumi selatan.
Saya sehat, sedang dingin.
Saya katakan wudhu itu.
Ini namanya isbaghul wudhu.
Tapi kalau Anda rematik.
Anda punya penyakit.
Kalau bercampur antara dingin dan air.
Itu tidak perlu.
Dilakukan.
Itu namanya isbaghul wudhu.
Pak Kiai, kita akan bahas lagi.
Lebih jauh tentang wudhu ini.
Dan apa saja keutamaannya?
Di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini. Ya, terima kasih pemirsa Anda masih
mengganggu lalukan wudu yang biasanya bujang
Kita juga pernah melakukan wudhu yang kurang sempurna. Kadang-kadang.
Terhadap sholat ya.
Berpengaruh kepada sah dan tidaknya sholat gitu. Jangan.
Jadi jangan sampai nanti orang yang sholatnya sudah benar dan sempurna itu tidak sah karena salah dalam berwudhu.
Itulah rahasianya mengapa wudhu itu mendapat balasan yang begitu istimewa.
Karena dia menentukan sah dan tidaknya sholat.
Dia menentukan kebolehan dan ketidakbolehannya kita memegang mushaf petunjuk Allah itu.
Jadi di situ nggak boleh.
Ada orang yang penting basah, tapi dia harus belajar. Misalnya saja.
Yang paling pokok dalam wudhu misalnya adalah membasuh wajah.
Dia harus tahu yang namanya wajah itu apa.
Dan itu yang menentukan adalah ahli bahasa pada masa Al-Quran diturunkan.
Ketiga, faghsilu wujuhakum.
Wajah itu mana?
Apakah ini bagian dari wajah apa bagian dari telinga?
Itu semuanya para pemirsa tersedia di dalam fikih.
Kalau saya terangkan hilafnya akan panjang, tetapi bisa dibaca.
Dan itu harus menjadi kewajiban setiap orang.
Kalau bicara tentang wudhu, itu tidak ada urusan kiai dengan murid.
Tidak ada urusan profesor dengan orang lain.
Karena mempelajari wudhu itu menjadi kewajiban semua orang.
Karena setiap orang pasti punya kewajiban berwudhu setiap harinya.
Nah, ini harus dipelajari.
Ini sampai mirfak siku.
Jangan kemudian ngukur pas-pasan.
Siku saya begini.
Boleh jadi yang ini basah.
Yang dibaliknya belum basah.
Nah, ini yang harus betul-betul diperhatikan.
Pak Kiai, apa saja kemudian yang membatalkan wudhu?
Ada anggapan kan, aduh jangan-jangan kalau sudah wudhu kemudian bersentuhan dengan yang pasangan kita batal. Bagaimana?
Wudhu itu terkait dengan hadas.
Bukan terkait dengan najis.
Jadi kemarin pemirsa mungkin saya sudah pernah mengisi di sini terkait dengan toharoh.
Hadas itu ada yang hadas kecil dan ada yang disebut dengan hadas besar.
Hadas kecil itu adalah keluarnya apa pun.
Baik melalui alat kelamin di depan atau dubur di belakang.
Kemudian ada yang disebut dengan hadas besar.
Yaitu kalau perempuan misalnya haid, kemudian suci, atau suami atau laki-laki bermimpi basah.
Atau kemudian pasangan suami istri melakukan hubungan suami istri.
Jangan sampai pertanyaan salah, Pak.
Kalau ada pacar berhubungan dengan pacarnya.
Wajib mandi enggak?
Itu poinnya, bukan.
Wajib mandi.
Yang wajib mandi itu kalau dilakukan pada hubungan yang dibenarkan oleh agama.
Jadi di situ namanya hadas.
Nah, selain aktivitas itu tidak akan membatalkan wudhu.
Bahkan misalnya ya, contoh yang paling ekstrim saja.
Keyakinan saya yang bermazhab Imam Syafi'i atau sahabat saya bermazhab Imam.
Ahmad dan bermadhab Imam Abu Hanifah.
Maka kalau saya berjalan ke masjid, saya sudah punya wudhu nih.
Tiba-tiba misalnya saya pakai sarung yang tidak menutup sampai di bawah.
Tahu-tahu bagian betis saya dijilat sama anjing.
Maka saya cukup mensucikan bekas jilatannya tanpa berpengaruh kepada keabsahan wudhu saya.
Karena ini najis bukan hadas.
Itu yang harus kita pahami.
Jadi orang kalau sudah berwudhu, mau makan boleh enggak?
Gak ada yang melarang gitu loh.
Tetapi kalau nanti makan makanan yang meninggalkan bau di mulut.
Maka dia bukan berarti nggak boleh sholat karena wudhunya batal.
Tapi dia tidak pantas untuk ke masjid.
Apalagi azan, jadi imam, karena menyakiti makmum.
Habis makan jengkol dua piring misalnya.
Dia sudah berwudhu gitu loh.
Apa kemudian dia boleh sholat? Boleh.
Tidak ada yang melarang kalau sholat sendirian misalnya.
Tetapi itu tetap dalam batasan makruh.
Kenapa? Karena dia mengeluarkan bau.
Mengeluarkan bau ini bisa jadi tidak sekedar makruh.
Kalau sampai nanti meninggalkan bekas di masjid.
Orang kemudian oh saya tidak lagi ke masjid itu ah.
Karena imamnya begitu dan sebagainya.
Nah, itu tidak ada kaitannya dengan wudhunya.
Wudhunya tetap sah.
Pak Kiai, ada nggak sih sebenarnya amalan sunnah yang juga bisa membuat derajat wudhu ini menjadi lebih baik?
Oh iya, yang pertama adalah niat mudawamul wudhu.
Dawam itu adalah selalu dalam kondisi berwudhu.
Ini adalah implementasi dari firman Allah.
Innallaha yuhibbut tawwabin.
Orang Allah tuh sangat dengan orang yang suka taubat.
Dan yang kedua, yuhibbul mutatahhirin.
Maka dulu guru saya itu bilang.
Ada wirid yang cukup ampuh tanpa kamu mengeluarkan kata-kata.
Saya bertanya sama guru saya, apa?
Setiap hari kamu berwudhu.
Begitu batal langsung berwudhu.
Terlepas apakah kamu mau sholat atau tidak.
Mau memegang mushaf atau tidak.
Tapi dalam hidupmu harus selalu dalam keadaan berwudhu.
Tapi tadi itu berwudhu, kalau dia batal, wudhu lagi.
Apa berarti kemudian wah nggak bisa mesra mesraan dong.
Kalau ya bisa lah mesra-mesraan dengan istri dapat pahala.
Begitu wudhunya batal, berwudhu lagi, kan dapat pahala lagi. Gitu.
Nah, itu adalah amalan yang sangat dahsyat.
Itu terjaga hatinya, terjaga batinnya, terjaga pikirannya.
Bahkan dulu saya punya kawan ya, itu hafalannya luar biasa.
Saya selidiki apa sih? Apa harus uji IQ, pinteran mana saya dengan dia.
Ternyata dia punya amalan.
Di kemudian hari saya tahu bahwa semenjak dia kecil, dia selalu membiasakan dalam keadaan berwudhu.
Pak Kiai, ini pengalaman pribadi nih.
Pada saat sudah berwudhu misalnya kita nggak sengaja bersentuhan dengan misalnya yang bukan mahram.
Mungkin karena di tempat publik misalnya.
Yang tidak sengaja.
Kadang-kadang masih bimbang juga, ini membatalkan wudhu nggak ya?
Sampai akhirnya kalau udah bimbang saya mendingan wudhu lagi gitu.
Itu tinggal bagaimana Mila berguru.
Kan Mila bukan ahli agama.
Tentu tinggal Mila bertanya kepada saya.
Saya akan menguraikan sebetulnya masalah ini kan masalah yang sudah lama.
Selesai di masa sahabat, selesai di masa para ulama.
Hanya kan di masa lalu.
Itu jadi identitas.
Kalau megang istrinya batal itu orang NU katanya.
Kalau megang istrinya tidak batal, itu orang Muhammadiyah, orang Persis.
Politik aliran di masa lalu.
Sebenarnya itu bukan masalah NU dengan Muhammadiyah.
Itu masalah lahir, itu semenjak adanya Quran.
Jadi Quran memberi ruang untuk pemahaman yang berbeda.
Jadi kalau ada orang bertanya kepada saya.
Pak, tolong jelaskan menurut Al-Quran.
Menyentuh perempuan yang bukan mahramnya itu batal atau tidak?
Kalau menurut Al-Quran.
Tapi kalau diminta pemahaman Bapak dari ayat Quran, saya berani jawab.
Imam Abu Hanifah misalnya, Imam Malik dan Imam Ahmad.
Tiga imam besar ini mengatakan sekedar bersentuhan itu tidak batal.
Imam Syafi'i bilang asal bersentuhan batal.
Ini masalahnya di mana?
Masalahnya ayat Qurannya.
Dengan beragam qira'at yang ada.
Kan Qurannya bilang begini singkatnya.
Kapan wudhu itu batal?
Ada yang baca panjang.
Ada yang dibaca kiro'ah Hamzah Az-Zayyat, bagian dari kiro'ah Sab'ah.
Itu dibaca au lamastumun nisa.
Oleh karena itu, kata Imam Abu Hanifah misalnya.
Aulamastumun nisa itu dari bahasa Arab.
Itu adalah bahasa yang santun terkait dengan hubungan suami istri.
Kan kita suka menggunakan kata tertentu.
Karena kita tidak berani menggunakan kata yang terlalu vulgar.
Menceraikan istri kan bisa jadi kamu saya cerai.
Tapi bisa jadi kamu pulang ke rumah.
Kata Imam Abu Hanifah.
Aulamastumun nisa itu adalah bahasa halus dari persetubuhan.
Kalau tidak bersetubuh maka tidak batal wudhunya.
Imam Malik mengatakan batal nggak batal itu bukan soal laki atau perempuannya.
Kata-kata lamasa yulamisu itu mengandung makna at-tolab, meminta.
Ini agak vulgar aja lah.
Kalau saya membangunkan istri saya malam hari, saya colek.
Mau ngajak tahajud apa mau ngajak berhubungan intim?
Logikanya laki yang menghubungi perempuan dalam kondisi sudah ikatan pernikahan yang sah, pasti ada syahwat.
Maka kata Imam Malik, bersentuhan atau tidak bersentuhan, batal atau tidak, itu kaitannya dengan syahwat.
Kalau saya bersentuhan dengan perempuan cantik sekali, tapi saya tidak punya syahwat.
Saya ngerasa tadi di busway bersentuhan, tapi sama kok dengan bersentuhan dengan tiang listrik, nggak batal kata Imam Malik.
Oke. Jadi tidak ada syahwat di situ ya.
Kalau saya bertemu dengan orang yang sudah sepuh, tapi saya tahu ini artis masa lalu nih, di masanya cantik sekali.
Kemudian ketika bersentuhan, saya merasa nikmat berimajinasi dengan kecantikan perempuan ini di masa lalu.
Awlamastumun nisa, ada yang pendek dibaca awlamastumun nisa.
Itu tidak mengandung pengertian kecuali bersentuhan secara mutlak.
Maka Imam Syafi'i katakan batal. Itu semuanya berdasarkan Al-Quran.
Oke, baik. Nanti kita bahas lagi, Pak Kiai.
Saya masih penasaran terkait sebenarnya kemuliaan dengan menjaga wudhu itu apa di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Keutamaan Wudhu.
Kita lanjutkan lagi, Pak Kiai.
Sebenarnya apa keutamaan atau kemuliaan bagi orang-orang yang senantiasa menjaga wudhu?
Ya, yang pertama dijanjikan surga.
Itu pada peristiwa Al-Isra wal Mi'raj.
Rasulullah diperlihatkan surga pada satu episode di surga itu.
Rasulullah dalam riwayat itu mendengar suara sandal.
Kata Nabi, ini suara sendalnya siapa? Suara sendalnya Bilal.
Logikanya berarti beliau kan dapat SK itu.
Pasti masuk surga.
ACC ini masuk CC.
ACC masuk surga.
Setelah Nabi kembali ke Mekah, Nabi boleh jadi punya begitu banyak persoalan, masalah kehidupan, dakwah.
Nabi tidak pernah bertanya lagi sama Bilal.
Hingga di Madinah Nabi ingat.
Begitu di Madinah, Nabi bertanya sama Sayyidina Bilal.
Ya Bilal, hadisni. Di Sahih Muslim itu.
Ceritakan kepada saya. Bi'amalin.
Tahu fil Islam dengan satu pekerjaan yang pernah kamu kerjakan semenjak kamu masuk Islam.
Arja indallah, yang paling kamu jadikan harapan saat bertemu dengan Allah.
Kita kan pasti punya andalan kan, ada baju andalan, ada mobil andalan misalnya.
Kata Bilal, kenapa ya Rasulullah?
Ya karena saya mendengar suara sendalmu di surga.
Maka dalam hadis itu seolah-olah Nabi itu cemburu sama Bilal.
Maka Bilal dengan penuh kerendahan hati, nggak sombong.
Kalau saya kan jadi sombong.
Nabi baru tahu ya hebatnya saya. Kan gitu.
Kalau Bilal enggak.
Alayya yughar ya Rasulullah.
Apa pantas Nabi itu seperti saya?
Nabi itu jauh surganya nanti daripada saya.
Kata Nabi, itu urusan lain, Bilal.
Yang penting cerita dulu apa yang kamu amalkan.
Saya ini ya Rasulullah tidak pernah beribadah apa pun.
Tidak pernah bekerja apa pun.
Yang lebih saya andalkan dan saya harapkan di hadapan Allah nanti.
Melebihi kebiasaan saya selalu berwudhu dengan sempurna.
Setelah saya berwudhu, saya akan sholat.
Sholatnya dua rokaat.
Tetapi bilangan sholatnya berapa kata Rasulullah?
Apa dua rokaat berhenti terus.
Kata Bilal, tergantung ya Rasulullah.
Kalau saya setelah wudhu, saya tidak memiliki pekerjaan apa pun.
Sholat saya sepanjang apa yang ditakdirkan oleh Allah.
Jadi nggak berhenti-berhenti karena kosong.
Tapi kalau kayak Mila terus ada job untuk nge-host.
Ya berhenti dari sholatnya.
Datang ke CNN.
Jadi semampunya aja ya.
Itulah yang menjadi keistimewaan wudhu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, wudhu yang sempurna itu akan menjadi identitas muslim di hadapan Rasulullah.
Nabi bersabda kepada para sahabat di hadapan sahabat.
Saya ini berharap.
Ingin bertemu dengan saudara-saudara saya.
Bukankah kami ini saudaramu?
Oh enggak, kata Nabi.
Adalah orang yang tidak pernah melihat saya.
Tidak pernah berjumpa dengan saya.
Tapi beriman dengan saya.
Tapi saya potong sedikit ke sini.
Langsung kepada tujuannya.
Sahabat kan bertanya.
Nabi, kalau nanti di akhirat.
Nabi ketemu Sayyidina Umar kan kenal.
Kalau ketemu Muhammad Faiz gimana?
Seandainya ada kuda hitam yang gagah di hadapan saya.
Ada ratusan kuda.
Kemudian ada satu kuda.
Yang badannya itu hitam semua.
Tapi kakinya dari lututnya putih.
Apa yang akan kalian lihat di lehernya?
Ada putih-putihnya sedikit.
Itu kuda yang paling bagus.
Kuda yang memberi cahaya putih di tengah warna hitam.
Itu yang disebut di dalam hadis.
Dari bekas wudhu.
Jadi bekas itu, Mila.
Tidak boleh dipertanyakan di dunia.
Ada banyak orang yang salah memahami agama.
Asal ada orang berseri-seri banyak wudhu.
Padahal skincare-nya mahal.
Itu bukan di dunia hadis Nabi.
Itu indal haud, di telaga.
Nanti orang itu akan datang ke telaga itu.
Yang boleh masuk yang dikenal Nabi kan.
Itu yang nanti akan minum.
Dari tangan Rasulullah.
Kemudian orang itu.
Tidak akan pernah merasa haus.
Di tengah panasnya kejadian di mahsyar.
Itu adalah balasan.
Untuk orang yang berwudhu secara sempurna.
Betapa murahnya surga.
Betapa mudahnya bertemu dengan Rasulullah pada hari kiamat.
Hanya dengan berwudhu.
Yang itu kita lakukan hari ini gratis.
Dan tidak diminta bayaran oleh studio ini.
Itu menunjukkan betapa murahnya Allah.
Betapa mudahnya beragama.
Dan betapa dahsyatnya amal.
Karena ketundukan hati kita.
Masya Allah, jadi dahsyat sekali ya.
Dengan menjaga wudhu.
Kita termasuk umat Rasul juga.
Yang dimudahkan untuk senantiasa menjaga wudhu ya Pak Kiai.
Pak Kiai, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung acara.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita sudah bahas.
Bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjadi pribadi.
Dan juga menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.